Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana akan menerapkan aturan jalan berbayar elektronik atau
Electronic Road Pricing di 25 ruas jalan ibu kota. Aturan tersebut tercantum dalam
Draft Rancangan Peraturan Daerah atau Raperda Pengendalian Lalu Lintas secara elektronik.
Guna mengurai kemacetan yang kerap terjadi di ibu kota Jakarta. Rencana penerapan aturan.
Jalan berbayar elektronik menuai polemik di masyarakat. Jumlah pengendara kendaraan beroda
Sempat keberatan dengan rencana penerapan jalan berbayar di 25 titik jalan ibu kota. Di sisi
Lain ada juga pengendara yang merasa pemberlakuan jalan berbayar bisa mengurangi kemacetan.
Online merasa keberatan sih, karena untuk driver online itu bisa kemungkinan kita malah menjadi sepi penumpang karena.
Banyak jalanan-jalanan yang kita lewati.
Sebagai driver itu pasti akan berbayar terus. Kalau ada penumpang, oke lah mungkin penumpang yang bayar, tapi kalau kita lagi kosong, kita kan juga jadi bayar.
Setuju nggak setuju sih, Pak. Setujunya sih bisa ngurangin kemacetan ya. Tapi nggak setujunya ya, kita kalau mau lewat ke daerah sana jadi bingung muternya gitu.
Sementara itu, pejabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono menyebut rencana penerapan aturan jalan berbayar elektronik masih dalam pembahasan di DPRD.
Tapi kan sekarang masih dalam proses di DPRD, Ranperda namanya. Itu masih ada beberapa tahapan. Nanti dibahas di DPRD, diolah sesuai dengan kewenangannya masing-masing.
Terus jadi perda, setelah jadi perda turun masih dibahas lagi, itu bisa pergub, bisa kepgub. Setelah itu baru proses lagi untuk proses bisnisnya.
Nah, proses bisnisnya itu masih pembahasan.
Nah, nanti siapa yang mengelola badan usahanya apa, itu juga nanti bahas juga dengan DPRD.
Heru menambahkan tahapan lainnya yang juga perlu dibahas, yakni mengenai titik-titik penerapan jalan berbayar serta kesepakatan tarif yang dikenakan.
Ia menambahkan kebijakan jalan berbayar juga memerlukan pembahasan dengan pemerintah pusat dan direncanakan rampung pada tahun
2023 ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.